Di penghujung tahun 2016, Indonesia kembali dikejutkan dengan teror bom.
Namun pihak berwajib berhasil menggagalkan rencana penyerangan tersebut.
Kami akan ajak Anda untuk mengingat kembali sejumlah serangan teror yang terjadi selama tahun 2016 ini.
Sabtu 10 Desember 2016.
Satuan polisi bersama Densus 88 berhasil menangkap pelaku.
Beserta barang bukti bom berkekuatan tinggi di kawasan perumahan Bintara Jaya, Bekasi, Jawa Barat.
Pada penangkapan kali ini polisi ikut menangkap 4 orang tersangka diduga teroris di dua tempat berbeda.
Tiga orang masing-masing berinisial AS, MNS, dan seorang wanita berinisial DYM.
Satu orang tersangka lain berinisial S ditangkap di Solo dan dua pelaku lainnya masih buron.
Dan ini bom high explosive ditemukan.
Seberat 3 kilo, ya, 3 kilo.
Kalau ini misalnya dinyalakan.
Kecepatannya ke tempat dari keledakan ini.
Dari bahan ini adalah 400 km per jam, 4.000 km per jam.
Dan ini kalau meledak, itu adalah radius 300 meter itu hancur semua.
Dari penemuan kali ini,
Teroris melakukan perubahan pada pola penyerangannya.
Dengan menugaskan seorang perempuan sebagai pengantin atau eksekutor.
Menurut polisi, bom tersebut rencananya akan diledakkan di kawasan Istana Negara pada Minggu 11 Desember 2020.
Menurut Kabag Mitra Divisi Humas Polri, Kombes Pol Awi Setiyono.
Keempat pelaku tergabung dalam jaringan Jamaah Khilafah Daulah Nusantara.
Yang berafiliasi dengan kelompok ISIS.
Mereka diperintahkan oleh Bahrum Naim.
dan juga diberikan tanda ruang dan bomba perang di kawasan indonesia
Sepanjang tahun 2016, tidak sedikit teror yang menimpa Indonesia.
Rangkaian teror itu dialamatkan kepada instansi kepolisian.
Januari 2016, Jakarta dibuat panik dengan serangan bom di kawasan Thamrin, Jakarta Pusat.
Dua bom meledak dalam serangan ini.
Yang pertama, di pos polisi.
dan yang kedua adalah bom bunuh diri pelaku teror di area parkir menara cakrawala

Orang yang terdiri dari 4 pelaku dan 4 warga sipil tewas dalam serangan itu.
Polisi menyimpulkan Bahrun Naim adalah otak penyerangan itu.
Dari hasil deteksi kita memang ada komunikasi antara kelompok Suriah dalam hal ini.
Bahrum Naim dengan Abu Jundi, kelompok Solo.
Dari kelompok Solo ini mereka sudah membuat persiapan-persiapan.
Dengan sel-sel anak-anak selnya untuk melakukan apa yang disebut dengan istilah konser bom.
Yang seharusnya akan dimainkan waktu malam tahun baru.
Kita bisa amankan secara maksimal, maka baru kali ini mereka laksanakan. Namun demikian. 5.
Juli 2016, Mapolres Solo, Jawa Tengah juga diserang.
Dalam peristiwa itu, seorang pelaku bom bunuh diri tewas.
Dan seorang polisi terluka.
Polisi menyatakan Bahrun Naim lagi-lagi sebagai otak penyerangan.
Oktober 2016, seorang pemuda 22 tahun menyerang pos polisi di Cikokol, Tangerang.
Sultan Aziansyah, tersangka tunggal dalam aksi itu,
Menyerang Kapolsek Tangerang dan empat rekannya yang tengah bertugas dengan senjata tajam.
Lima orang terluka akibat serangan itu.
Selain sejumlah senjata tajam, dari tangan Sultan juga ditemukan stiker ISIS.
Sejumlah serangan yang terjadi di Indonesia belakangan diduga terafiliasi dengan kelompok ISIS.
Selain pemerintah, keluarga menjadi palang pintu pertama untuk menangkal pengaruh radikalisme dan ekstremisme.
Suci Banjin, CNN Indonesia.
Terungkapnya aksi serangan teror kelompok Bahrun Naim membuka babak baru ancaman terorisme di Indonesia.
Menjadi baru karena kali ini para kelompok radikal mulai membidik wanita sebagai eksekutor.
Apa yang diinginkan sebenarnya dari rencana aksi mereka?
Lalu bagaimana bisa membendung faham-faham keras merasuki pola pikir generasi bangsa ini?
Malam ini kita akan bahasnya bersama dengan Komisaris Besar Polisi.
Kombes Pol Awi Setiono dari Kabak Mitra Biro Penmas.
Selamat malam, Pak Awi.
Pak M. Lutfi Zuhdi, Kepala Program Studi Kajian Timur Tengah dan juga Islam.
selamat malam pak lutfi
Dan sudah bergabung bersama kami dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat malam, Mas Haris.
Baik, Mas Haris, nanti saya akan ke Anda, tapi Anda tahan dulu.
Kita akan mulai bersama dengan Pak Awi pada malam hari ini.
Pak Awi, tentu kita apresiasi penuh bagaimana kinerja pihak kepolisian untuk bisa menangkis.
Ancaman ancaman terorisme yang terjadi, utamanya yang ditujukan pada pagi hari ini harusnya begitu, Pak.
Tapi kalau saat ini Pak, setelah kemudian para tersangka ini diamankan oleh pihak kepolisian.
Sejauh ini apa informasi yang digali dari pihak kepolisian, Pak?
Bagaimana kemudian mereka bisa bertemu dan cara cara merakit seperti apa yang mereka lakukan.
Apa informasi yang akhirnya digali oleh pihak kepolisian, Pak?
Ya, memang ini kita masih berjalan ya proses penyidikan.
Kita terus melakukan.
Interogasi terhadap para pelaku dan mengumpulkan alat-alat bukti ya di lapangan.
Untuk mengungkap ini jaringan satu persatu tadi siang juga kami sudah sampaikan dari empat para pelaku ini perannya apa.
Seperti misalnya MNS ini yang bersangkutan ternyata ada perintah langsung dari saudara BN ya.
Bahrul Naim ya, bahwasannya untuk membuat sel-sel kecil.
Kemudian yang bersangkutan juga komunikasi langsung.
Artinya terkonfirmasi ya Pak bahwa memang ini jaringan dari Bahrun Naim?
Kemudian juga tadi yang bersangkutan juga bagaimana merekrut teman teman yang lainnya.
Termasuk si bagaimana perannya AS membantu merakit bom.
Kemudian DYN yang akan dijadikan manten ya.
Karena memang ini kelihatannya rencananya akan melakukan bom bunuh diri ya.
Kemudian kita juga bisa sedikit sedikit sudah mulai.
Menguak jaringan ini, bagaimana di Jawa Timur, bagaimana di Jawa Tengah, sel-selnya siapa saja.
Ini juga tim juga berjalan di lapangan terus untuk melakukan pengungkapan dan penangkapan penangkapan tentunya ya.
Sehingga membuat terang kasus ini.
Ada empat kemudian tersangka yang diamankan oleh pihak kepolisian.
Pak Awi, tadi Anda katakan sudah digali informasi terkait dengan bagaimana mereka membuat bom.
Bagaimana kemudian cara cara mereka ini Pak melakukan komunikasi satu sama lain?
Ada di Jakarta, ada kemudian di Semarang atau di Solo begitu ya.
Mereka kemudian akhirnya bisa melakukan perakitan bom yang kemudian dibawa ke wilayah Bintara, Bekasi.
Memang ini pemain-pemain lama, tapi memang hal ini mereka menjadi kelompok kecil yang baru dari rekrutmen dari BN ini sendiri ya.
Kemudian memang mereka juga tidak asing dengan dunia radikal.
Kemudian dengan mudahnya BN ini merekrut dan menjadikan mereka-mereka ini martil nanti ke depan untuk melakukan bom bunuh diri.
Kemudian komunikasi mereka juga selama ini melalui medsos, termasuk BN ini menggunakan aplikasi Telegram untuk memberikan guidance guidance kepada anggotanya ini yang ada di Indonesia.
Bagaimana cara merakit bom, jenis-jenisnya apa aja, bahan-bahannya, kemudian bagaimana cara merakitnya itu langsung di guide langsung dari Syria sana.
Dari Surya langsung, baik.
Mas Harits. Mas Harits, selamat malam, Mas.
Ya, selamat malam.
Baik, Mas Haris, tadi kita dapatkan informasi dari Pak Awi begitu mengenai para tersangka yang kemudian saat ini sedang diamankan.
Dari apa yang terjadi kemarin, penangkapan terhadap tiga pelaku di wilayah Bintara dan juga satu orang di wilayah Solo, saya ingin tahu apa tanggapan Anda, Mas Haris, mengenai penangkapan ini.
Ada informasi bahwa ini merupakan jaringan kuat dari.
Bahrun Naim?

Ya, di kalangan para pengamat, jadi mereka sudah mendengar memang ada plan serangan pada bulan Desember.
Dan apa yang dilakukan oleh aparat, saya melihatnya ini adalah langkah preventif.
Cuman begini, kalau aksi ini juga dikaitkan dengan Bahruna.

Itu saya melihatnya ini adalah sudah justifikasi ya.
Dan kita juga tidak mengerti bagaimana cara mengkonfirmasi kepada Bahrun Naim yang tidak ada di Indonesia.
Dia kan posisinya di Suriah.
Dan dia bisa komunikasi memang dengan orang-orang di Indonesia.
Tapi sekali lagi bahwa untuk menjudge bahwa posisi dia sebagai decision maker.
Dari rencana-rencana serangan itu masih perlu pembuktian.
Apalagi kalau kemudian dilihat pada perspektif ini adalah aktivitas terorisme.
Jadi ini perlu bukti yang lebih lagi.
Pada kasus yang terbaru ini misalkan ada seorang yang bernama Abu Izzah.
Kebetulan dalam beberapa kesempatan sempat kita diskusi terbuka.
Diskusi publik ya.
Dia menjadi host dan saya juga hadir.
Saya mengenal dia.
Yang saya tahu dia tidak terhubung dengan Bahrun Naim.
Bahkan Bahrun Naim memang tidak kenal dia.
Baik, artinya Anda meragukan bahwa ini terkait dengan jaringan Bahrun Naim begitu, Mas Haris? Dan saya juga
Iya, saya melihatnya apa yang disampaikan Pak Awi atau pihak kepolisian masih sebatas hipotesa.
Dan ini perlu pembuktian lebih jauh.
Karena memang fakta yang saya tahu, contoh misalkan.
Abu Izzah yang dianggap orang yang mensuplai atau kemudian terlibat perakitan bom rice cooker ini.
Orang yang nggak pernah jadi kenal dengan Bahrun Naim.
Entah kemudian kalau di dunia maya setelah dia pindah di Suriah kemudian ada komunikasi.
Jadi karena memang fakta empiriknya pernah kemudian saya ketemu Abu Izzah.
Dan juga kemudian juga bicara dengan Bahrun Naim sebelum dia pergi ke Suriah.
Dua orang ini adalah orang yang tidak saling kenal.
Jadi tidak tahu.
Bahkan kemudian saya meragukan kalau kemudian Abu Izzah itu punya kemampuan untuk merakit bom.
Ini orang adalah tipikalnya adalah pendidik.
Ini orang yang suka lebih sibuk mengkaji pengetahuan-pengetahuan Islam.
Dan dia juga ada latar belakang pendidikan yang cukup.
Baik, Mas Haris, tadi Anda katakan sudah memprediksi begitu akan ada serangan di bulan Desember.
atau mbak haris
Atau mendengar ini.
Sejauh mana Anda mengetahui kemudian ada dugaan-dugaan serangan pada bulan Desember?
Dan mengapa kemudian Anda tidak mencoba untuk mengkomunikasikan dengan pihak kepolisian?
Jika memang benar ada serangan yang memang akan dilakukan pada bulan Desember.
Itu persoalan pribadi ya.
Dan kita sudah sempat komunikasi dan diskusi masalah ini dengan beberapa pihak.
Dan tentu kita hanya sebatas memberikan.
Masukan-masukan karena juga spekulasi bisa ya bisa tidak.
Tapi dari analisa yang kita lakukan memang potensi serangan itu sangat terbuka pada bulan Desember.
Pasca serangan pada bulan November kemarin di Samarinda.
Itu yang saya tahu.
Dan pada akhirnya kemudian muncul peristiwa ditangkapnya berapa orang ini.
Saya ingin kemudian membahas lebih jauh lagi ini terkait dengan nama baru Naim.
Yang tadi juga diragukan oleh pihak dari Mas Haris begitu, Pak Awi.
Ada tanggapan terkait dengan keraguan dari sejumlah kalangan yang mengatakan bahwa tidak mungkin atau
Atau sulit sepertinya dikaitkan dengan kelompok-kelompok Baru Naim begitu.
Karena Baru Naim sendiri ada di Suriah posisinya.
Tidak ada masalah karena memang dunia ini sudah tidak ada batas lagi.
Mas ya, karena dengan adanya globalisasi.
Teknologi informasi yang luar biasa sekarang ini.
Sudah tidak ada jarak lagi.
Dan fakta fakta di lapangan yang kita ketemukan demikian.
Kan ini kan kita kerjakan bukan satu dua hari.
Jadi sudah ada proses berminggu-minggu, berbulan-bulan.
Anggota kita melakukan penyelidikan kasus ini.
Termasuk ya mohon maaf.
Ada operasi-operasi intelijen yang kita tidak bisa sampaikan di publik ya.
Karena memang kembali lagi kita harus.
Dalam kasus ini, dalam penegakan hukum tentunya kan kita bicaranya adalah fakta-fakta hukum yang akan kita bicarakan.
Saya ingin ke Pak Lutfi ini mengenai bagaimana kemudian proses penjaringan ataupun perekrutan dari Suriah ke Indonesia.
Terkait dengan banyaknya jaringan-jaringan radikal yang kemudian dikaitkan dengan kelompok Bahrun Naim.
Tadi diragukan Pak Lutfi.
Karena Baru Naim sendiri ada di Suriah.
Bagaimana kemudian bisa membangun jaringan di Indonesia.
Tapi jawabannya nanti Pak Lutfi usai jeda.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali di Prime News dan kami masih akan memperbincangkan terkait dengan bagaimana kemudian pasca penemuan bom yang kemarin terjadi di wilayah Bintara Jaya Bekasi Barat. Kami akan membahas kembali. Saya ingin ke Pak Lutfi. Pak Lutfi, tadi dikatakan bahwa ini kan Bahrun Naim ini yang kemudian menjadi terduga kuat, menjadi otak di balik penemuan bom ini dan juga aksi-aksi.
Tapi bagaimana kemudian bisa dilakukan sebuah perekrutan?
Pola polanya seperti apa sih Pak?
Kemudian dari Suria bisa lintas negara ke Indonesia.
Dan ini sepertinya terus melebar di wilayah wilayah di Indonesia.
Ya, sebetulnya kalau kita lihat perkembangan terakhir ya.
Basis-basis kekuatan ISIS sudah digempur ya.
Yang terakhir kalau di Syria kan di Raqqa.
Yang menurut informasi Bahrun Naim ada di Syria.
Kemungkinan dia ada di Raqqa itu.
Memang belum digempur betulan.
Karena kemarin mau dipersiapkan apa namanya kerjasama antara Amerika sama Turki ya.
Tapi kemudian ada selisih perbedaan pendapat di situ.
Jadi tidak lanjutkan.
Tetapi perkembangan hal ini juga membuat banyak kemungkinan besar.
Mereka juga kan sudah diumumkan ada 53 yang pulang ke Indonesia.
Saya kira bisa lebih itu.
Dan jangan lupa bahwa yang berangkat ke sana juga.
Tidak hanya laki-laki.
Bahkan kalau dari Tunis itu kebanyakan malah perempuan.
Dalam kajian Anda seperti apa kemudian pola perekrutan?
Hingga akhirnya banyak, katakanlah ada sebagian dari warga negara Indonesia.
Yang kemudian datang ke Syria untuk kemudian datang langsung belajar di sana.
Dalam tanda kutip.
Kalau belajar itu memang itu orang belajar saja.
Tidak ada hubungannya dengan ISIS.
Sampai sekarang pun masih ada.
Yang ingin bergabung dengan ISIS.
Itu ya mereka memang melalui jaringan.
Jadi kalau tadi diperdebatkan tentang bahwa ini jaringan.
Bn atau bukan ya.
Menurut saya tidak terlalu penting.
Tetapi memang bahwa leader itu harus ada.
Bahwa itu perintah itu harus ada.
Nggak mungkin mereka berangkat atau melakukan dengan sendirinya.
Nah, ini memang menjadi pertanyaan.
Apakah perintah itu datang dari Jakarta ya.
Kalau kita lihat itu jaringan yang sedang bekerja kuat itu kan.
Termasuk Aman Abdurrahman sama Bahrun Naim.
Tetapi kalau aman kan dia posisinya di Nusa Kambangan.
Berarti kalau dia bisa merintah dari situ berarti bocor dong.
Nah, oleh karena itu kalau bagi saya tidak terlalu penting.
Kalau tadi bahwa apakah ini Bahrun Naim bisa merintah dari sana.
Saya kira dunia maya sulit untuk dibatasi ya.
Bisa juga mereka menggunakan kode kode tertentu.
Melalui jaringan mana kemudian bisa sampai kepada mereka.
Nah, inilah kemudian yang dibaca oleh pihak kepolisian begitu Pak Awi.
Ya betul, memang mereka komunikasi menggunakan dunia maya ya.
Baik, saya ingin kembali ke Mas Haris.
Anda kemudian tadi mengatakan agak meragukan ini kalau ini merupakan jaringan dari Bahrun Naim.
Tapi kalau dari perspektif Anda sendiri,
Siapa kemudian dugaan Anda orang-orang yang tertangkap ini?
Yang 3 orang kemarin di Bintara dan juga satu orang di Solo.
Apakah Anda juga secara pribadi cukup mengenal dengan keempat tersangka ini?
Ini orang yang ditangkap, khususnya laki-laki ini adalah.
Orang-orang yang aktivitasnya ada di Solo dan sekitarnya. Baik.
Dan mereka kesibukannya di antaranya adalah bikin macam adis ya.
ADC itu adalah Azam Dakwah Center.
Yang kantornya itu adalah tempat dulu kantornya JAT yang sudah bubar itu.
Dan yang menjadi leader memang adalah Abu Izzah ini alias Abu Azam alias D.
Alias ini ada berapa nama dia?
Dan ini adalah orang-orang yang memang punya afiliasi ke Islamic State, ISIS.
Dan dari riset yang kita lakukan, itu Nur Solihin lah yang sangat intens.
Kemungkinan interaksi dengan Abu Jandal sebelum dia meninggal.
Dan ini adalah orang-orang yang dulu banyak interaksi dengan Abu Jandal.
Baik, Mas Arit, sepertinya kemudian banyak.
Di Indonesia sendiri ini paham paham seperti ini yang berkembang.
Apakah memang Indonesia kemudian dari yang Anda lihat menjadi
Pangsa pasar dalam tanda kutip yang cukup nikmat untuk paham paham radikal seperti ini?
Tidak juga, Indonesia berbeda dengan Filipina ya.
Kalau Filipina masyarakatnya memang welcome untuk bendera apa saja.
Termasuk adalah Islamic State di Filipina juga diterima.
Oleh sebagian faksi dari ASG.
Tapi kalau di Indonesia kenyataannya yang terlibat di kelompok Islamic State ini atau ISIS.
Tidak banyak dari kalau kita persentase dari jumlah umat Islam di Indonesia.
Demikian juga tidak semua kelompok, sedikit kelompok yang kemudian berafiliasi kepada ISIS.
Sedikit yang perlu saya sampaikan kaitannya dengan yang disampaikan Pak Yudi tadi.
Banyak orang yang pulang dari Syria.
Ini kebetulan ada polisi juga di sini kan, bisa nanti dikonfirmasi.
Yang saya tahu mereka adalah orang-orang yang banyak pulang.
Mereka itu adalah orang yang belum pernah masuk Suriah.
Betul memang ada yang pernah dia ke Suriah pulang itu jumlahnya juga tidak banyak.
Tidak sampai 50-an.
Bahkan 20 juga nggak ada, dan itu sebagian besar sudah ditangkap oleh pihak Densus.
Dan ada satu dua yang mereka kemudian pulang tapi kemudian tidak lagi bergabung dengan ISIS.
Dan yang paling banyak mereka kembali ini kan.
Kasusnya adalah deportasi.
Ada yang ditangkap di perbatasan antara Turki Suria.
Kemudian mereka belum sampai di Turki.
Mereka kemudian deportasi.
Demikian juga ada yang kemudian ditangkap di Suta, di Juanda, Surabaya dan sebagainya.
Jadi ini bukan orang-orang yang pernah mereka kemudian ada di Suriah terlibat konflik, dilatih.
Jadi punya kemampuan militer.
Bukan seperti itu.
Dan kalau kemudian kita rinci lagi, mereka sebagian besar juga perempuan.
Ada anak-anak juga.
jadi artinya kita harus berpikir
Artinya kita harus proporsional memang.
Jadi betul memang bahwa orang-orang yang kembali yang ketika ingin masuk Suriah gagal ini mempunyai potensi dia marah.
Jadi dalam kondisi tertentu ketika ada orang mengindoktrinasi, kemudian ada yang mengkondisikan, dia bisa kemudian melakukan tindakan-tindakan yang ekstrim.
Jadi sampai pada level yang disebut dengan terorisme, itu memang iya.
Tapi apakah kemudian paham-paham doktrin beku yang mereka punya ini mudah diterima oleh masyarakat Indonesia?
Jadi kalau kita jujur melihatnya jadi sedikit.
Jadi masyarakat yang menerima, resistensi masyarakat pada pemahaman-pemahaman teologi beku itu sangat tinggi sekali.
Jadi banyak ormas di Indonesia yang juga kemudian tidak setuju dengan deklarasi khilafah oleh Islamic State. Jadi.
Cuman beberapa kelompok kecil.
Ya, ini dulu ada JAT yang sekarang bubar.
Kemudian juga jaringan lama yang sebelumnya kemudian afiliasinya pada JI, ini ada berapa grup aja yang kemudian mereka berafiliasi pada ISIS.
Jadi Anda katakan tidak banyak sebenarnya.
tidak begitu kemudian punya tempat untuk di indonesia
Ya, tapi dalam grup yang kecil.
Namun kemudian kalau kita lihat kembali ke kasus terkait dengan penemuan bom kemarin ini, rencananya akan diledakan di sekitar Istana Negara.
Tentu ini bukan hal yang ringan, Mas Haris. Anda melihatnya seperti apa?
Apakah kemudian memang pihak-pihak.
Kalau kita bicara dalam konteks keamanan memang.
Kalau kita bicara dalam konteks keamanan, memang setiap aksi atau setiap rencana yang berpotensi melahirkan situasi yang fear bagi masyarakat, rasa takut bagi masyarakat, memang ini adalah satu hal yang bahaya.
Cuman kalau kita melihat dari pola-pola yang selama ini dilakukan oleh orang-orang yang melakukan tindakan.
Teror itu targetnya mereka masih fokus kepada aparat keamanan, khususnya adalah polisi.
Atau kalau kemudian adalah simbol-simbol ini adalah bangunan.
Tapi ya kita melihatnya masih amatiran.
Kita melihatnya masih amatiran.
Jadi tidak sampai pada satu langkah dengan bahan material yang luar biasa, melahirkan impact yang luar biasa dan akibat yang luar biasa.
Ini berbeda dengan kasus.
Bom Bali 1 dan Bom Bali 2.
Jadi sebagian besar anak-anak ini adalah anak-anak baru yang dia tidak memiliki experience, pengalaman cukup, pernah di Afgan atau kemudian dia di Filipina, di Mindanao.
Tidak, mereka belajar banyak di internet yang itu bisa jadi seperti merakit bom juga trial and error gitu.
Baik, baik Mas Ari.
Itu yang kita lihat.
Baik, baik Mas Aris, terima kasih. Saya ingin ke Pak Awi.
Pak Awi, tadi dikatakan oleh Mas Aris ini sepertinya bukan kalangan profesional begitu, Anda melihatnya seperti apa?
Tapi ancamannya cukup besar ini, Pak Awi, ada di ledakan di sekitar Istana Negara.
Ya, memang yang kita temukan di lapangan sebelum nanti Lafor yang akan merilis hasilnya ya.
Tim lapangan juga sudah bisa melihat itu bahwasanya memang bom ini kita perkirakan high explosive ya.
3 kg begitu beratnya, Pak Awi.
Ya, kurang lebih lah, kurang lebih karena memang besar rice cookernya, kemudian tempatnya sendiri itu kan kita bisa ukur ya, namanya juga perkiraan.
Dengan pengalaman-pengalaman rekan-rekan kita di lapangan.
Terus kemudian assessment dari rekan-rekan Labfor memang tidak memungkinkan harus kita bawa dalam artian kita evakuasi dari TKP.
Sehingga mau tidak mau kita harus disposal di TKP dan kita lihat kemarin pada meter 200 sampai 300 meter masyarakat sekitar kita ungsikan dulu, kita perintahkan untuk keluar.
Kemudian kita lakukan disposal ada sekitar 30 sampai 45 menit.
Kita tunggu ada reaksi kimia apa, jangan sampai tadi hal-hal tidak diinginkan kan, baru kita lakukan masuk lagi, kemudian cek sehingga clear, baru tadi pagi kita lakukan olah TKP.
Tapi tadi ada statement dari Mas Haris mengatakan bahwa ini sepertinya bukan kelompok-kelompok profesional.
Pak Awi, Anda bagaimana menanggapi ini?
Kalau memang bukan kelompok profesional.
Tidak pada posisi untuk mengomentari profesional tidak profesional ya.
Tapi kita lihat dari ancaman nyata yang ada di mata kita.
Untuk menangkis terorisme begitu ya Pak?
Betul, memang ada.
Aksi teror ini ada dan faktanya kita lihat gitu loh.
Baik, saya ingin ke Pak Lutfi.
Pak Lutfi, Anda melihat ini seperti apa?
Kemudian kita tahu bahwa calon pengantinnya dalam tanda kutip ini adalah wanita ini ya.
Artinya ini satu babak baru dalam ancaman terorisme di Indonesia.
Ini menjadi satu strategi barukah atau memang sudah terbaca akan seperti ini?
Kalau untuk tingkat dunia saya kira tidak baru ini ya.
Kasus Perancis ada yang wanita.
Tetapi untuk Indonesia ini termasuk baru.
Oleh karena itu.
Mungkin pihak kepolisian yang berwenang, ya, BNPT itu perlu melangkah lebih jauh lagi untuk melakukan deteksi-deteksi lebih awal.
Karena mendeteksi wanita kelihatannya lebih susah daripada mendeteksi.
Karena biasanya di belakang layar.
Belakang layar.
Terus kemudian mereka juga biasanya berjalan secara bergerombol ya.
Nah ini apa namanya, terus kemudian juga gestur wanita itu tidak mencurigakan gitu.
Beda dengan laki-laki.
Apa namanya, saya kira ini yang menjadi catatan kita.
Dan juga ancamannya kalau wanita itu kemungkinan adalah lebih ke dekat-dekat masyarakat sipil ya.
Meskipun juga ancaman dari terorisme ini masih mengarah kepada aparat ya.
Tetapi karena dia posisinya biasanya bergerak di wilayah sipil, wilayah anak-anak, wilayah ibu-ibu.
Ini mungkin kalau terjadi sebuah peledakan bom tentu akan membawa akibat yang lebih fatal.
Pak Awi, bagaimana ini Pak?
Wanita kemudian sekarang menjadi eksekutor yang kemudian akhirnya sudah ditangkap oleh pihak kepolisian.
Ini sudah diendus berarti Pak oleh pihak kepolisian?
Iya, memang kita sudah mengendus itu dari awal ya.
Tapi memang dalam dunia nyata kita, teroris kita ini memang tadi ada perkembangan.
Selama ini memang tidak pernah menggunakan perempuan sebagai apa untuk mantennya ya.
Baru kali ini kita ketemukan itu. Dan.
Data-data yang kita dapatkan di lapangan kan memang menyatakan demikian bahwasanya memang.
Saudari YDN ini memang rencana DYN ya.
Dian ini memang rencana menjadi temanten dan itu kita buktikan dengan surat-surat termasuk yang surat wasiatnya tadi.
Kemudian dari hasil fakta-fakta di lapangan pengumpulan informasi juga demikian.
Tentunya ini hal yang baru yang tentunya juga kalau dalam dunia teroris memang.
Di luar negeri memang banyak sudah kita lihat ya, bahkan perempuan, anak-anak pun juga ada ya pelaku-pelaku pembunuh diri ya.
Ini juga menjadi perhatian kita bersama tentunya bahwasannya hal hal yang demikian juga memungkinkan.
Perempuan juga menjadikan martir di yang paling depan ya untuk menjadi pelaku teror.
Karena memang ke depan juga kita tentunya juga harus lebih waspada karena memang tadi disampaikan.
Pembicara terdahulu bahwasanya nanti perempuan itu lebih mungkin kita lebih sulit mendeteksinya ya.
Artinya ke depan harus
Nature-nya itu kan beda dengan laki-laki gitu loh.
Yang bersangkutan itu digendong dalam bajunya pun kita tidak menyangka kalau.
Berarti ke depan akhirnya pihak kepolisian harus lebih mengantisipasi artinya.
Betul. Bisa juga kan dalam posisi mungkin hamil kan sangat rentan juga kita petugas kalau petugasnya lelaki kita melakukan pemeriksaan kan.
Baik, saya ingin ke Mas Haris. Mas Haris.
Pak Awi perlu dicatat itu Pak Awi. Ya.
Frase-frase yang diungkapkan itu nanti bisa mendiskreditkan atau kemudian menimbulkan kecurigaan pada orang-orang yang mengenakan pakaian jilbab.
Jadi jilbab yang lebar atau jubah atau gamis, atau kemudian mereka menggunakan niqab atau cadar gitu.
Jadi karena memang kita jujur bahwa militansi itu milik siapa saja.
Tidak hanya laki, tapi juga perempuan juga.
Punya potensi juga sebagaimana laki-laki untuk melakukan aksi-aksi.
Ya, kita sudah punya sampel.
Contoh misalkan di Poso.
Itu istri Santoso juga berani masuk ke hutan.
Terlibat jadi konflik.
Kemudian istri Ali Kalora juga demikian.
Sekalipun dalam keadaan hamil seperti itu.
Artinya ini Anda lihat bukan hal yang baru, Mas Haris?
Ya, bukan hal yang baru.
Dan sebenarnya di kalangan para pengikut.
ISIS itu memang ada perdebatan.
Mereka sebagian besar tidak sepakat kalau perempuan itu dijadikan sebagai pengantin.
Itu baru boleh dijadikan sebagai pengantin kalau tidak ada lagi laki-laki.
Jadi mereka dari sisi doktrin.
Jadi keyakinan sama punya.
Tapi kan tidak kemudian semua berani.
Pada keadaan-keadaan tertentu itulah kemudian muncul.
Ada model wanita tertentu yang kemudian dia menawarkan diri.
Jadi atau kalau tidak kemudian ada suaminya mengindoktrinasi.
Yang mendorong untuk melakukan amaliyah-amaliyah.
Yang mereka sebut dengan istishhad.
Jadi artinya begini.
Potensi tindakan ekstrim itu bisa datang dari siapa saja.
Jadi dan yang perlu dicatat bahwa tidak hanya persoalan indoktrinasi teologi yang beku.
Tapi juga ada komplemen yang lain.
Ini faktornya sangat kompleks.
Bisa jadi tingkat emosi yang sangat labil.
Mental yang labil.
Kondisi ekonomi juga berpengaruh.
Kemudian hubungan dengan lingkungan sosial juga tidak bagus.
Ini menjadikan dia teralienasi.
Dan kemudian pada jalan buntu kadang-kadang dia nekat berani untuk melakukan seperti itu.
Jadi mereka yang berafiliasi dengan ISIS ya rata-rata diindoktrinasi dengan keyakinan-keyakinan yang beku.
Tapi kan kenyataannya tidak semua mereka berani untuk melakukan.
Jadi tidak berani melakukan semua.
Satu dua orang.
Kadang-kadang kemudian contoh misalkan kalau informasi yang saya dengar.
Dian ini asli Cirebon ini adalah mantan istri dari salah seorang tokoh dari kelompok yang dilabeli teroris.
Yakni Nurdin M. Top.
Jadi dan ini adalah sejarah penting.
Bagaimana seorang itu mengendap dalam dirinya.
Resistensi kepada aparat keamanan atau kemudian pemerintah.
Dan apalagi kemudian ada yang mengkondisikan.
Jadi mendorong dia untuk melakukan.
Maka bisa saja kemudian dia menerima.
Jadi dan kemudian berani untuk menjadi pengantin.
Jadi banyak faktor sebenarnya.
Jadi tidak semata-mata karena faktor pemahaman yang dimiliki oleh seorang.
Pak Awi, bagaimana Anda melihat ini, Pak?
Artinya kemudian pemburuan terhadap kelompok-kelompok ISIS di Indonesia ini harus lebih ekstra lagi.
karena tidak lagi kemudian
Tidak lagi kemudian hanya laki-laki ataupun perempuan.
Kemudian akhirnya ini menjadi pengantin yang baru.
Sejauh mana sih Pak kemudian pihak kepolisian ini sudah melakukan pemburuan terhadap kelompok-kelompok ISIS yang berkembang di Indonesia?
Oh ya, kita tentunya ada payung hukum ya.
Kita ada rambu-rambu untuk menangani itu.
Tadi tentunya tadi sampaikan bicara terdahulu.
Kita tidak akan gegabah ya.
Nanti terus menjustice kalau pakai bahwa perempuan yang menggunakan.
Sangat sangat sangat tidak berlaku untuk di kepolisian.
Kita sangat profesional.
Kita ada undang-undang yang mengaturnya.
Bahkan kita juga bisa, anggota kita kalau melakukan kesalahan pun bisa diperiksa terkait dengan hal itu.
Kita harus menghormati hak asasi manusia ya.
Dan sekali lagi kita sangat profesional untuk itu.
Makanya tadi saya sampaikan.
Ada hal-hal yang secara fakta tidak bisa kita ungkapkan.
Kegiatan-kegiatan, namanya juga kegiatan intelijen ya.
Bahwasanya anggota anggota kita di lapangan membuntuti jaringan jaringan ini, ya iya memang.
Kita memetakan itu.
Gitu loh. Karena tidak gegabah ya.
Pasti ada bukti permulaan yang cukup untuk melakukan penangkapan itu.
Dan itu bisa diuji.
Jadi jangan khawatir, proses penegakan hukum itu kita masih bisa dikontrol dan masih diawasi.
Dan bisa kita langsung cek nanti, kita bisa ajukan tuntutan kalau memang ada hal-hal yang di luar dari SOP atau di luar dari peraturan perundang-undang yang ada.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi Pak Awi, Pak Lutfi dan juga Mas Aris.
Baik, Mas Aris, tahan dulu komentar Anda karena kami akan.
Profesional lagi kalau oke.
Baik, Mas Ari, tahan dulu informasi Anda ataupun komentar Anda karena kami akan segera kembali usai jeda.
Nanti kita akan lanjutkan kembali.
Setelah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan tadi kita terhenti dengan ada komentar yang ingin disampaikan oleh Mas Harits Abu Ulia, pendiri dari CIIA yang bergabung bersama kami dari Surabaya.
Silakan Mas Haris.
Ya, saya ingin melanjutkan apa yang disampaikan Pak Awi.
Lebih profesional lagi kalau pihak polisian pada kasus-kasus terorisme atau seperti kasus bom kali ini.
Itu untuk menahan diri tidak mengeluarkan hipotesa-hipotesa yang kemudian di-quote oleh media dan menjadikan masyarakat juga kadang-kadang confused, bingung.
Jadi masyarakat susah untuk membedakan mana fakta dan mana opini, mana realita dan mana propaganda.
Mereka tidak pernah bisa melihat ke TKP langsung dan sebagainya.
Baik, tapi kalau kemudian hipotesa ini sudah berdasarkan dari penyelidikan, dari intelijen, selama berminggu-minggu, berbulan-bulan begitu.
Anda juga kemudian masih berpendapat ini adalah akan lebih baik bahwa pihak kepolisian tidak memberikan hipotesa hipotesa begitu?
Ini kan sudah ada apa namanya prosesnya begitu, Mas Haris.
Ya, sebagaimana kebiasaan.
Jadi kalau kemudian hasil penyidikan itu clear.
Jadi dan kemudian itu sudah seperti yang Pak Awi bilang, misalkan ada hitam di atas putih.
Kemudian itu resmi.
Hasil dari proses penyidikan dan sebagainya itu baru bisa disampaikan.
Ini artinya ada konsekuensi hukum gitu.
Jadi misalkan si fulan ini terduga ditangkap.
Jadi ada dugaan begini dan begitu.
Kita belajar dari kasus-kasus sebelumnya kan juga kemudian ternyata ada orang yang ditangkap dengan label terduga pada akhirnya kemudian dilepas setelah penyidikan.
Dan ini satu contoh saja.
Jadi makanya sering kali kemudian saya melihatnya.
Jadi anggap saja ini adalah sebagai kritik.
Polisi dengan cepat membuat satu kesimpulan.
Jadi sementara ada peluang spekulasi di dalamnya.
Bahwa kesimpulan itu bisa benar, bisa salah.
Jadi dan akan lebih bijak kalau kemudian menahan diri, tidak kemudian menyampaikan banyak hipotesa.
Atau kemudian statement-statement yang bisa melahirkan kebingungan masyarakat.
Pada kasus bom ini.
Jadi kalau kita monitoring secara intens di media, bagaimana komentar-komentar masyarakat yang kritis.
Jadi kalau bom ini kemudian diceritakan dugaannya bisa jadi besar sekali akibatnya, radius 300 meter dan sebagainya.
Begitu kemudian sebagian dari material itu diledakkan oleh polisi, ternyata kemudian kos-kosannya juga tidak hancur.
Jadi tidak seperti impact ledakan dari tabung LPG dan sebagainya.
Karena masyarakat kita ini sekarang ini melek informasi.
Cepat dia menerima informasi.
Dan ini juga terkait dengan soal kredibilitas kepolisian sendiri gitu loh.
Kalau kemudian bekerja dengan profesional, hati-hati, tidak kemudian cepat mengeluarkan statement.
Misalkan target ini istana.
Jadi kalau orang berpikir logis itu kan tidak mudah.
Ada ring 1, ring 2, ring 3, bagaimana seorang perempuan ingin menerobos ke sana untuk meledakkan rice cooker itu.
Pada saat Paspampres ganti jaga dan sebagainya.
Ini kan kalau dihitung secara detail, ini kan bukan persoalan yang sangat mudah.
Jadi tidak mudah.
Baik, baik, terima kasih Mas Arit.
Saya ingin ke Pak Awi.
Pak Awi, ada kritik membangun nih dari Mas Haris.
Terkait dengan adanya kemudian hipotesa yang disampaikan oleh pihak kepolisian.
Tadi juga disinggung mengenai bagaimana peledakan ini akhirnya dilakukan di lokasi.
Sebenarnya bagaimana sih Pak Awi mekanisme kemarin ini peledakan?
Karena tadi kan kalau memang dilihat dari
Daya ledaknya yang cukup tinggi sampai radius 300 meter.
Nah, apa yang terjadi di lokasi yang kita tahu bahwa saat ini memang tidak terjadi kerusakan yang cukup parah begitu di sekitar lokasi.
Ya, namanya juga bom ya, kita tidak tahu apa yang terjadi, Mas ya.
Karena memang kalau ditanya daya ledak tinggi memang harus juga kita hitung mulai dari bahan-bahannya.
Kemudian kontainernya, kepadatannya bagaimana.
Jadi semua sangat depend on ya.
Sehingga apa yang terjadi kita tetap quote and quote kita waspada ya.
Kita tidak boleh underestimate.
Itu yang kita lakukan.
Sehingga wajar saja kalau memang tim lapangan itu karena yang sudah tahu pengalaman pengalaman di lapangan.
Termasuk juga assessment dari Labfor yang tahu persis bahan bahan itu sangat berbahaya.
Tentunya kalau kita melakukan prevention, mengungsikan radius 200 sampai 300 meter keluar dari TKP.
Karena memang nanti kalau terjadi apa-apa pun kita juga yang disalahin.
Begitu loh. Ini yang terjadi.
Karena memang sekali lagi penilaian sebuah suatu barang yang kita nyatakan itu diduga bom.
Berarti memang harus ahli yang bisa mengetahui itu.
Jadi kalaupun nanti terus kemudian disposal ternyata ledakannya tidak sampai seperti apa yang kita harapkan.
Hancur semuanya kan. Kita juga tidak berharap itu.
Dan lagi nanti berarti akan ada keterangan dari pihak kepolisian nanti setelah adanya lapor begitu Pak Awi?
Ya, nanti tetap kita hitam di atas putih, kita akan tunggu itu dari Lavar ya.
Karena memang mereka yang punya kompetensi untuk melakukan penelitian, pemeriksaan bahan bahan apa yang ditemukan di TKP tadi siang.
Baik, saya ingin ke Pak Lutfi.
Pak Lutfi, melihat kemudian ini terlepas dari apa namanya jaringan Bahru Naimkah atau pola-pola perekrutan.
Dan juga adanya wanita ataupun pria misalnya yang juga menjadi pengantin dalam tanda kutip ya.
Ini siapa pun juga bisa untuk memang menjadi seorang pengantin meledakan bom begitu.
Tapi kemudian kita lihat ini arahnya terus menerus kalau kita bandingkan dengan misalnya dari bom Tamrin begitu ya.
Arahnya sepertinya memang menyerang dari pihak-pihak keamanan, pihak-pihak aparat begitu.
Anda melihat ini seperti apa?
Ya, pertama memang polisi adalah garda terdepan di dalam menghadapi terorisme dan radikalisme di lapangannya.
Balasan pun atau ancaman kepada polisi juga.
Tapi yang akan saya tambahkan adalah kalau kita lihat genealogi ya, para pelaku atau yang akan melakukan bom ini.
Itu kan ada kaitannya dengan para terorisme sebelumnya.
Nah, saya kira di sini mungkin rehabilitasi para pelaku teror ini mungkin perlu dikuatkan kali ya.
Karena Bahrun Naim sendiri kan dulu sudah pernah ditangkap, pernah masuk penjara, kemudian lepas lagi, kemudian juga pergi ke Syria kan gitu.
Artinya dianya orang itu juga.
Jadi mungkin rehabilitasi ini polisi bukan hanya dengan BNPT, BNPT kan pencegahan.
Tapi kemudian rehabilitasi ini kelihatannya masih belum.
Mestinya di situ kemudian menggandeng kementerian lain, mungkin kementerian sosial atau departemen agama dan para ulama.
Jadi saya pernah melakukan sebuah FGD, di situ dihadiri oleh BNPT, dihadiri oleh para tokoh.
Itu yang mereka ungkapkan adalah selama ini para ulama belum diajak dengan baik.
Dengan MUI juga kita ajak.
Itu mereka mengungkapkan itu.
Nah, ini oleh karena itu rehabilitasi ini yang perlu.
Seperti katakan tadi, kalau benar itu.
Di Dian tadi ya, itu adalah mantan istri Nurdin M. Top.
Itu ada hubungannya gitu kan.
Artinya orang-orang yang ada di sekitar itu perlu direhabilitasi dan kemudian perlu dibimbing ya.
Di dalam ekonominya, sosialnya, ideologinya.
Jadi faktor memang bisa begitu luas.
Ini mungkin ya apa namanya, ini perlu langkah yang begitu banyak ya.
Dan itu bukan hanya pekerjaan polisi sebetulnya.
Pekerjaan masyarakat juga perlu dilibatkan dalam hal ini.
Nah, melihat kemudian bahwa jaringan ISIS ini bisa berkembang di Indonesia.
Dengan ada sejumlah kejadian kejadian dan juga kelompok kelompok radikal ini.
Apa Anda juga melihat hal yang sama bahwa memang ISIS ini kemudian memang punya apa ya?
Satu komunikasi yang cukup baik dalam hal untuk membangun jaringan di Indonesia.
Ya, sebetulnya kalau kita lihat apa namanya jaringan yang mereka di Indonesia.
Itu kan memang sebetulnya juga ada.
Walaupun juga tidak sebesar ya yang di negara-negara lain.
Indonesia kan sebagai sebuah masyarakat muslim terbesar di dunia.
Itu juga terkontaminasi oleh gerakan gerakan internasional juga.
Saya ingin ke Pak Awi. Pak Awi terakhir kemudian.
tapi sebelum ke pak awi saya ingin ke mas aris dulu
Mas Aris terakhir.
Jadi kalau dari perbincangan kita sejak sore, sejak malam tadi begitu sampai dengan saat ini.
Apa yang ingin Anda sampaikan, Mas Haris, terkait dengan penemuan dari tiga tersangka?
Empat tersangka dan juga penemuan bom.
Tadi Anda sedikit meragukan bahwa ini merupakan kelompok Bahrun Naim.
Apa yang kemudian Anda ingin sampaikan?
Kalau kita paham doktrin yang disampaikan oleh ISIS.
Maka potensi-potensi teror ke depan akan selalu ada.
Mereka tidak bergantung pada figur lagi.
Mereka tidak bergantung pada perintah komandan atau amir mereka.
Jadi mereka bisa seorang diri atau kemudian dia bekerja dengan dua orang, tiga orang.
Sel-sel kecil yang efektif untuk melakukan serangan sekalipun tidak bermutu.
Tapi dari konteks opini bisa besar.
Dan itu secara politik memang mereka punya keuntungan dengan cara-cara seperti itu.
Jadi saya melihatnya kenapa aparat keamanan yang selalu menjadi target.
Kalau kita melakukan riset itu dan memahami psikologi mereka.
Ini lebih banyak karena dendam menjadi ideologi dari gerakan aksi itu atau yang menstimulasi.
Kemarahan begitu ya? Yang dia lakukan.
Ini terkait dengan ya kemarahan, kekerasan-kekerasan yang dianggap ini melebihi batas yang dilakukan.
Oleh aparat pada teman dia, saudara dia, keluarga dia yang dituduh teroris.
Jadi ini spiral kekerasan yang terus menggeliat karena memang sebelumnya ada kekerasan-kekerasan yang tidak terkontrol.
Kemudian yang lebih penting lagi adalah banyak orang bicara tentang soal gimana antisipasi akibat-akibat dari fenomena terorisme.
Tapi tidak pernah bicara tentang soal akar terorisme.
Sementara terorisme ini bukan faktor tunggal yang menyebabkan, ada faktor yang sangat kompleks.
Ini soal global justice, soal ekonomi, pendidikan, atau bahkan mungkin soal ideologi.
Itu yang harus dibicarakan.
Baik, Mas Haris, terima kasih untuk keterangan dari Anda ataupun tanggapan dari Anda.
Saya ingin ke Pak Awi.
Pak Awi, ke depan antisipasi pasca teror tentu selalu ada, apalagi ini bulan Desember menjelang akhir tahun.
Tahun baru kemudian.
Artinya pihak kepolisian sebagai garda yang kemudian menjadi patokan dari kami semua masyarakat ini harus bekerja lebih lagi, Pak Awi.
Bagaimana kemudian antisipasi pasca penemuan bom ini ke depannya?
Kita sudah melihat dengan terang benderang.
Nyata di mata kita bahwasanya aksi teror itu ada.
Para pelaku-pelaku yang tadi siang jaga kami sudah sampaikan bahwasannya mereka diperintahkan untuk membuat sel-sel kecil-kecil.
Mereka termotivasi dari juru bicara Daulah Islamiyah, bahwasanya kalau tidak bisa hijrah ke Syria, makanya buatlah amalia negeri masing-masing. di negara sendiri,
Sehingga ke depan ya kita harus bersinergi.
Seluruh komponen bangsa ini.
Jangan lagi membawakan tugas ini hanya kepada polisi, kepada Densus 88, kepada Brimob dan lain-lain.
Tentunya semua lapisan masyarakat dari tingkat bawah, dari keluarga, tolong untuk mengawasi keluarganya, bagaimana dunia maya, tolong diperhatikan anak-anaknya, saudara-saudaranya.
Sangat luar biasa perkembangan tadi teknologi informatika yang ada di dunia ini sudah tidak ada batasnya lagi.
Struktural mulai dari RT, RW, kelurahan juga mulai harus care ya. Bahwasanya.
Kita lihat sendiri safe house mereka di rumah-rumah kontrakan itu sangat-sangat rawan.
Berarti apa ya, harus care betul orang-orang di sekitar, yang orang-orang asing, orang pendatang baru.
Harus didatakan, laporkan kepada polisi terdekat kalau ada hal-hal yang tidak diinginkan.
Kita harus sama-sama mencegah ini, jangan sampai negeri kita terkoyak-koyak gara-gara ideologi orang dari luar yang tidak tahu mau dibawa ke mana ini.
Baik, terima kasih Pak.
Kita akan tunggu nanti dan juga Mas Haris juga pasti akan tunggu bagaimana kemudian keterangan polisi setelah lapor nantinya apa hasil dari penyidikan terkini.
Terima kasih Pak Awi Setiono, Kombes Pol Awi Setiono, Kabag Mitra Biro Penmas di Humas Polri yang telah bergabung bersama dengan kami.
Dan juga ada Pak Lutfi Zuhdi, Kepala Program Studi Kajian Timur Tengah dan Islam.
Dan ada Mas Haris Abu Ulia dari Surabaya, Jawa Timur sebagai pendiri dari CIIA atau Community of Ideological Islamic Analysis.
Terima kasih Pak Awi, Mas Haris dan juga Pak Lutfi, terima kasih sudah bergabung bersama.
Kami. Sama-sama.